Selasa siang, sejumlah perwakilan dari insan perfilman.
Seperti aktor Reza Rahardian, aktris Dian Sastro,
Sutradara Joko Anwar hingga produser film Manoj Punjabi.
Oke, teman-teman. Bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Presiden.
Pertemuan ini untuk menyampaikan kondisi industri film nasional di masa pandemi.
Menurut Manoj Punjabi, salah satu tantangan industri perfilman di masa pandemi.
Adalah mengembalikan kepercayaan masyarakat untuk menonton film di bioskop.
Meski bioskop telah menyesuaikan aturan yang ada.
Selain itu, insan perfilman juga meminta dukungan stimulus ekonomi dari pemerintah.
Salah satunya dengan adanya tax insentif dari pajak hiburan.
Dengan adanya tax incentive ini bisa mendorong produser film merilis film yang sudah diproduksi.
Tax incentive ini sangat penting untuk mendukung kita.
Memang kalau ngomong pajak kan, pajak hiburan itu kan tiap daerah punya ketentuan masing-masing.
Jadi ini kalau dari pemerintah atas.
Dari pusat bisa centralize supaya kita dapat insentif.
Film Indonesia dapat insentif dari pajak tersebut, selain stimulus yang lain.
Jadi ini adalah dorongan untuk kami.

di mana dia memiliki keuntungan yang sangat penting untuk memperkenalkan film film yang sudah ada
di mana dia memiliki keuntungan yang sangat penting untuk memperkenalkan film film yang sudah ada
Di lokasi berbeda, Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.

Pemberian vaksin bagi lansia dan insan perfilman.
Menurut Muhajir, para seniman layar televisi Indonesia ini mendapatkan prioritas untuk diberikan vaksin COVID-19.
Pemberian vaksin COVID kepada insan perfilman dijanjikan tidak akan berhenti kepada mereka yang senior.
Tetapi justru akan diberikan juga kepada seniman aktor dan aktris berusia muda.
Saya termasuk juga yang telah mulai melopori untuk datang ke bioskop menonton.
Supaya kita tidak takut.
Tapi tetap waspada dalam menghadapi.
Covid ini untuk kita ramai-ramai nonton film di gedung bioskop.
Karena ketika nonton film di gedung bioskop,
Dalam suasana pandemi ini memiliki ada kenikmatan tersendiri.
Ada kepuasan tersendiri.
Dan ini dengan acara ini mudah-mudahan semuanya bisa berjalan dengan baik.
Pemberian vaksin ini diharapkan mampu menggairahkan kembali industri kreatif.
Di bidang produksi perfilman.
Serta membuat industri bioskop tanah air kembali menjadi aktif.
Sektor hiburan baik film, sinetron, dan bioskop.
Merupakan sektor yang terkena dampak cukup parah akibat pandemi COVID-19.
Masyarakat yang telah jenuh dengan isolasi dan pembatasan aktivitas akibat pandemi.
Dapat kembali terhibur.
Tim Liputan CNN Indonesia.